Kapolri Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo dijadwalkan akan ke Jambi.
Untuk berkoordinasi dengan tim evakuasi gabungan di Posko Crisis Center Bandara Sultan Taha.
Belum dipastikan apa saja agenda kegiatannya, namun Kapolri juga akan menginap semalam di Jambi.
Kapolri bersama rombongan Mabes Polri yang diperkirakan tiba pada Selasa pukul 2 siang.
Akan langsung mengunjungi posko Crisis Center di Bandara Sultan Thaha Jambi.
Meskipun agenda kegiatan selama di Jambi belum dapat dipastikan,
Namun Kapolri rencananya akan melakukan koordinasi dengan semua tim gabungan evakuasi rombongan Kapolda Jambi.
Tim evakuasi udara akan kembali mulai bergerak menuju titik di mana helikopter mendarat darurat di Bukit Tamia.
Pada Selasa hari ini sekitar pukul 6 waktu Indonesia.
Barat bila kondisi cuaca cerah.